Nah, setelah makan yang banyak, apalagi makan mie instan, jangan lupa minum air putih yang cukup.
Karena kurang minum air putih ini bisa berakibat buruk bagi kesehatan manusia.
Karena bisa menyebabkan berbagai penyakit fatal, di antaranya adalah gagal ginjal.
Untuk itu ratusan orang dari Gerakan Masyarakat Hidup Sehat menggelar kampanye hidup sehat.
Dengan mengajak masyarakat agar rajin mengkonsumsi air putih.
Dengan membawa sejumlah atribut, ratusan orang dari Gerakan Masyarakat Hidup Sehat.
Hari Minggu menggelar kampanye hidup sehat.
Tujuannya mengajak masyarakat agar dapat lebih banyak lagi mengkonsumsi air putih.
Serta rajin berolahraga.
Manfaat air putih untuk kesehatan memang sangat banyak.
Selain untuk hidrasi tubuh, rutin konsumsi air putih dapat menghindarkan berbagai penyakit berbahaya.
Di antaranya mencegah terserang penyakit gagal ginjal.
Selain memberikan edukasi akan pentingnya mengkonsumsi air putih.
Para pengunjung juga diberikan fasilitas gratis berupa pemeriksaan kebutuhan dehidrasi.
Berat badan, dan sesi konsultasi.
Dengan tim dokter.
Kolaborasi dari semua pihak, terutama mengenai meningkatkan edukasi dan pemahaman masyarakat pentingnya hidrasi yang sehat seperti apa, hidrasi yang sehat dan juga berkualitas. Kebutuhan konsumsi air putih berbeda-beda antara satu individu dengan lainnya.
Bergantung pada beberapa faktor seperti usia, aktivitas fisik,
Sedang hamil atau menyusui, lingkungan, dan kondisi kesehatan.
Gali Putra, Jakarta.